Petugas Polsek Wonokromo Surabaya berhasil membongkar peredaran tembakau sintetis berbahaya berlogo Gajah Ganesha.
Tembakau ini tidak saja dapat membuat pengguna mabuk, tetapi juga bunuh diri.
Dalam penangkapan itu, satu orang pengedar diamankan.
Tembakau sintesis dengan merek Ganesa dan berlogo gajah ini diamankan dari tersangka HAF.
Warga Tambak Sari, Surabaya.
Dia ditangkap di kawasan Taman Bungkul saat hendak memasarkan tembakau berbahaya itu.
Dari penangkapan ini, polisi menyita barang bukti satu saset tembakau sintesis Ganesa.
Setelah dikembangkan dengan penggeledahan di rumah tersangka.
Polisi menemukan lagi total ada 20 saset beserta satu buah alat pres.
Dari hasil pemeriksaan Laboratorium Forensik Polda Jatim.
Tembakau sintetis ini tergolong narkotika.
Karena hanya dengan 3 kali hisap maka penggunanya bisa berhalusinasi hingga tidak sadarkan diri.
Dengan sekitar 3 kali hisap, kalau itu bentuk lintingan, bisa tidak menyadarkan diri dan berhalusinasi.
Sementara itu tersangka mengaku mendapatkan dan memasarkan tembakau ini lewat media sosial, yaitu Instagram.
Saya beli 450. Terus per apa?
Dijual lagi gimana caranya?
Dijual lagi harga 550.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya,
Tersangka akan dijerat dengan Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2009 tentang Narkotika.
Dengan ancaman hukuman di atas 5 tahun penjara.